Baik, saya meminta pendapat dari para terdakwa terhadap keterangan dua orang saksi ini.
Keterangan ahli.
Baik, Saudara Ferdi Sambo, bagaimana terhadap keterangan dua orang ahli ini?
Apakah benar semua atau salah semua atau tidak tahu?
Terima kasih, Yang Mulia.
Kami ingin menyampaikan khusus ke ahli poligraf.
Kami ingin menyampaikan bahwa sangatlah disayangkan dalam pembuktian yang dilakukan oleh Puslabfor ini.
Hanya berdasarkan isu, kemudian titipan penyidik.
Ahli harusnya mengetahui dampak yang ahli berikan terhadap hasil ini kepada keluarga saya.
Tapi inilah faktanya yang mulia.
Tidak ada hubungannya dengan perkara 340 ahli tanyakan ke istri saya.
Ya, nanti majelis akan menilainya.
Terima kasih yang mulia.
Itu saja tanggapan saudara.
Ke depan sebaiknya berdasarkan fakta dan independensi dari ahli ini, bukan dari penyidik.
Baik, nanti majelis yang akan menilai.